Kok Rena berdua aja sih sama Encus?
Reina cuma sama susternya di sekolah.
Jadi gue lebih gampang buat ngecek isi tasnya Reina.
Tebak Tante Frozen bawa apa?
Tante Frozen bawa hadiah buat Reina.
Itu pasti mengira kalau mereka itu gila.
Padahal itu salah loh.
Lu udah berani ngambil keputusan.
Untuk pergi ke psikiater.
Awalnya gue juga gak berani, Kak.
Tapi kata-kata Mas Al yang bikin gue berani.
Lo itu mau bercerai.
Tahu dari mana, Kak?
Tadi gue sempet denger aja.
Kabarnya udah menyebar ke mana-mana ya?
Tapi emang beneran?
Situasi lo saat ini emang lagi berat banget.
Makanya lo kena serangan mental.
Pokoknya gue doain semuanya yang terbaik buat lo.
Dan pundak gue ini udah siap.
Buat menampung semua air mata lo.
Kuliah kerja nyata.
Dulu tabrakan sama lo.
Maaf, nggak sengaja.
Ternyata aku udah lama sekali ketemu sama kamu, Mas.
Bahkan sebelum aku kenal.
Jadi bener kan?
Ini cowok yang tabrakan sama lo waktu itu.
Suami aku sekarang.
Kalian belum saling kenal.

Emang udah ditakdirkan sama Tuhan untuk saling bertemu.
Bahkan sebelum kita lahir.
Nama jodoh untuk masing-masing manusia itu udah dituliskan sama Tuhan.
Dan semesta akan bekerja dengan caranya sendiri.
Untuk mempertemukan mereka berdua.
Di waktu yang tepat.
Di waktu yang tepat.
Andai aku dan Mas Al bertemu tanpa ada kejadian pembunuh Roy.
Pasti semuanya lebih indah.
Dan tidak seberat ini.

tidak ada lagi yang bisa diberi ke pengetahuan
tamu dengan kuat
tidak ada lagi yang bisa diberi ke pengetahuan
lihat video selanjutnya
dan jangan lupa dong
Lagi buat saya kembali sama kamu, Nin.
Kok Rena berdua aja sih sama Encus?
Reina cuma sama susternya di sekolah.
Jadi gue lebih gampang buat ngecek isi tasnya Reina.
Tebak, Tante Frozen bawa apa?
Tante Frozen bawa hadiah buat Reina.
Nih bubble kamera.
Jadi cara mainnya tuh kayak begini.
Habis itu pencet deh ininya.
Bagus banget, Tante.
Rena mau nggak cobain bubble-nya ini di halaman sekolah?
Kan belum masuk kelas.
Tasnya biar Tante Frozen aja yang pegang ya.
Enggak, biar saya aja.
Enggak, biar saya aja.
Kamu nemenin Rena main di depan.